Sadar gak sih?
Lo tuh pembawa masalah.
Dulu sebelum lo masuk kampus ini semua fine-fine aja.
Ya emang sih, My Prince sama Rizky emang gak pernah akur.
Tapi gak pernah ribut sampai kayak gini.
And my prince tega ninggalin gue dengan keadaan gue kayak gini.
Eh Mel, Pangeran tuh ninggalin lo bukan gara-gara Putri.
Tapi karena sikap lo yang ngeselin, tau gak?
Lo butuh banget bayaran.
Lo pikir gue mau gabung di sini karena apa?
Kalau bukan karena bayarannya.
Lo pikir gue mau satu band sama cowok yang kayak anak kecil dan gak profesional kayak lo?
Cukup. Urusan di gue.
Lo mau berantem?
Ayo berantem sekarang. Tapi nggak di sini.
Kok tiba-tiba berhenti sih nyanyinya?
Gue capek sama lo yang selalu caper depan gue.
Going on? Huh?
Kenapa kalian di sini bukan ngeband di dalam?
Pak Regar, saya pinjam kunci motor Pak Regar.
Ada urusan yang harus saya selesaikan.
Tapi nggak di sini.
Dan lo gue tuduh.

Jangan tinggalin gue.
Pak, kenapa dikasih kunci motornya sih, Pak?
Ya mereka mau berantem.
Ya, kenapa sih My Prince ninggalin gue terus?
Kalian kenapa keluar sih?
Tadi pangeran bete, terus dia cabut dari panggung begitu aja.
Rizky jadi kesel terus mereka ribut.
Terus sekarang batu bata sama Rizky mana?
Ya gue juga gak tahu, Put.
Yang pasti mereka mau nyelesain urusannya di tempat lain.
pertama kali di rumah
Aku
pertama kali di rumah
Cabut begitu aja, gue juga gak tahu mereka ke mana.
Pasti mereka mau berantem.
Gue gak ngerti lagi sih, kenapa sih mereka tuh harus selesaiin masalah dengan cara berantem?
Emang gak bisa apa dibicarain baik-baik aja?
Eh, cewek asongan, lo sadar gak sih? My Prince sama Rizky tuh berantem gara-gara lo.
Ya iyalah, gara-gara lo gatel sama My Prince, jadinya My Prince mepet-mepet terus sama lo.
Ya, dan terus Rizky jealous.
Karena My Prince mepet-mepet terus sama lo.
Ya, Rizky kan bucinan loh.
Dan lo sadar gak sih, lo tuh pembawa masalah.
Dulu sebelum lo masuk kampus ini semua fine-fine aja.
Ya emang sih, My Prince sama Rizky emang gak pernah akur.
Tapi gak pernah ribut sampai kayak gini.
Ninggalin gue dengan keadaan gue kayak gini, buta.
Pangeran tuh ninggalin lo bukan gara-gara Putri.
Tapi karena sikap lo yang ngeselin, tau gak?
Kok lo kurang ajar sih ngomong kayak gitu?
Citra nih, masa berani sih ngatain aku nyebelin?
Kok lu bisa tunjuk Citra ada di mana?
Bukannya lo buta.
Itu dari suaranya kan?
Eh, Citra, enak aja kamu ya.
Ngatain Non Mel nyebelin. Non Mel ini gemesin tahu.
Maksud Om Jojo gemesin imut-imut, unyu-unyu gitu, Non.
Ya udah gak usah banyak ngomong lah Om Jojo.
Mending sekarang hukum Citra dengan cara lain, gak cuma ngomong doang.
Kalau orang itu kesalahan cuma sedikit, negatifnya cuma sedikit.
Mendingan kita sabar aja. Damai itu indah loh.
Oh my God, tuntun gue sekarang juga. Pasti dia mau ke pangeran.
Pangeran sama Rizky pergi ke mana ya?
Kalian berdua bantuin gue mikir dong.
Kemungkinan mereka tuh datengin tempat di mana gitu.
Ya kalau menurut gue sih mereka cari tempat kosong buat fight.
Bener tuh, Cit. Tapi di mana ya?
Jadi maksudnya tuh mereka bakal fight man to man kayak duel gitu?
Iya Put, itu yang gue takutin.
Ya udah kalau gitu kita harus cepet-cepet temuin mereka.
Jangan sampai mereka berantem. Gue gak mau terjadi apa-apa sama mereka.
Put, lu jujur sama gue ya.
Di antara Pangeran sama Rizky, sebenarnya lu pilih siapa sih?
Put, lu jujur sama gue ya.
Di antara Pangeran sama Rizky, sebenarnya lu pilih siapa sih?
Lu gak mungkin belain dua-duanya. Masa lu serakah banget ambil dua-duanya?
Maaf deh, bener ternyata yang Atta bilang.
Pacarnya dia tuh galak. Gue kira lu baik.
Aduh, Gio, gue tuh gak belain siapa pun. Gue gak mihak siapa-siapa juga.
Yang pasti gue gak mau mereka berantem, apalagi mereka nyakitin satu sama lain.
Karena kan gak semua masalah harus diselesaikan dengan kekerasan.
Oh iya guys, kalian tadi sadar gak sih waktu Mel nunjuk si Citra?
Kok dia bisa tahu persis posisinya Citra? Bukannya dia nggak bisa ngeliat?
Gue sih curiga juga sama si Mel. Kayaknya dia beneran gak buta deh.
Soalnya kemarin gue sempet mergokin si Mel.
Waktu itu gue sama Batu Bata pernah mergokinnya lagi ngaca.
Tapi waktu ditanya sama pangeran, dia malah ngeles.
Yaudah, daripada kita penasaran, mending kita selidikin si Mel.
Biar kita tahu si Mel tuh beneran buta atau enggak.
Gawat, Mel ngikutin kita dari belakang.
jalan jalan men
Jojo, bisa gak sih jalannya tuh cepetan, jangan kayak siput.
Ya, Om Jojo kan biasanya dari Pak Bos itu kan pelan-pelan, Non.
Yang penting selamat. Kalau kata Pak Bos itu slow but sure.
Lagian mereka sih bawa mobilnya kenceng banget.
Yaudah Om Jojo gak usah kebanyakan cincong deh. Mending sekarang jalannya ngebut.
Kita cari tuh pangeran, kita harus sampai duluan.
Aku gak mau pangeran sampai kenapa-napa gara-gara.
Berantem sama Rizky.
Iya, kemarin aja Pangeran, Putri, Atta, Citra.
Hampir tau, tau gak? Kalau lo tuh bener-bener gak buta.
Mel, ini saran Om Jojo ya.
Mendingan Non Mel udahin deh sandiwaranya.
Mau sampai kapan sih Non Mel bohongin orang terus?
Nanti kalau misalkan orang tahu kalau Non Mel itu nggak buta.
Yang ada Non Mel malu sendiri.
Eh, Om Jojo, diem ya.
Om Jojo bukan daddy aku.
Kalian juga berdua, Tasya, Vanya.
Kalau gue udah mulai lupa, seharusnya kalian tuh siap untuk ingetin gue.
Jangan malah diem aja bengong.
Kerjaannya bengong terus.
Udah. Cukup pura-puranya.
Gue tau kok. Dari awal lo masuk band ini.
Lo cuma mau caper kan depan.
Sorry, gue bukan lo yang hobinya caper.
Dari dulu lo sok baik sama Putri.
Sok jagain dia.
Sok perhatian ke dia.
Cuman karena lo suka sama dia.